Oh ya Mercy, bagaimana rasanya punya ayah seperti Pak Yos?
Bahagia banget, Mbak.
Yang gak bisa diungkapin sama kata-kata lah.
Putri kesayangan saya.
Kami itu sekeluarga sangat dekat.
Ke mana-mana kita selalu pergi bersama.
Apalagi untuk acara penting seperti ini.
Saya harus bawa istri saya tercinta, jagoan saya Juan, dan putri tercinta saya.
Menjaga gubuk makanan itu.
Oh, mungkin Mbak salah sangka.
Tidak mungkinlah anak kami seperti itu.
Kalau Mbak mau tahu putri kami,
Sebentar saya panggilkan ya.
Hasan, lo gak kenapa-napa kan?
Oh, jadi lo tuh kenal sama Mercy?
Oh, jadi dia namanya.
San, lo mendingan jalan sama dia deh.
Gue bilangin aja lo tuh jangan.
Ya, Asan, Asan dengan gue dong.
Bapak yang kemarin di
TV kan? Saya lihat loh, Pak, Bapak.
Maaf, saya nggak punya banyak waktu, tapi saya sangat perlu bantuan.
Ini buat kamu.
Ambil semua, ambil semua, ambil.
Tapi saya lagi kerja.
Ah, nanti biar saya suruh supir saya untuk urusin kerjaan kamu. Cepat pegang, pegang, pegang.
Saya suruh ngapain?
taruh aja di situ taruh di situ
Papa bener-bener keterlaluan.
Maaf ya Mbak, sudah menunggu.
Ini putri saya.
Oh, jadi bapak ini betul-betul ayah cewek aneh dan tukang marah-marah itu.
Oh ya Mercy, bagaimana rasanya punya ayah seperti Pak Yos?
Bahagia banget, Mbak. Yang nggak bisa diungkapin sama kata-kata lah.
Aduh, putri kesayangan saya.
Kami itu sekeluarga sangat dekat. Ke mana-mana kita selalu pergi bersama. Ya sayang ya. Apalagi untuk acara penting seperti ini.
Saya harus bawa istri saya tercinta, jagoan saya Juan, dan putri tercinta saya, Mercy.
Pak, aku tuh tahu dia. Dia itu anak nakal yang sudah berusaha kemarin itu nipu aku.
Apa pun yang dia lakukan kemarin, tapi yang jelas dia sudah nyelamatin kita hari ini. Dia sudah nyelamatin muka kita. Kita harus berterima kasih sama dia.
Kita kan sudah kasih duit.
Om, Tante. Udah deh, nggak apa-apa. Lia cari angkutan di luar aja ya.
Terserah kamu mau apa, yang penting saya anterin dia pulang.
Ya sudah, antar saya sama Juan dulu.
baik bitte natural

Ayo duduk.
Di belakang sama Om, kita ke rumah kamu.
Oh.

Mana ya?
Udah malam begini.
Belum pulang itu anak.
Kalau gitu aku mendingan.
Tunggu di depan deh.
Jadi kamu hanya tinggal dengan
Saya tinggal berdua doang.
Udah mau deket kok.
Rumah saya di situ.
Pak, itu rumah saya deket situ.
Berhenti di situ aja ya, Pak.
Mana sih si Lia nih?
Nggak turun dulu?
Mampir ke rumah saya.
Ya, sekalian kenalan sama ibu saya, Om.
Itu di mana sih?
Mercy ini ngamuk.
Gara-gara ulah papa tadi.
Masa urusan sebegitu aja.
Ini kan juga gara-gara kamu.
Dia sampai keluar dari pesta.
Tapi kan Bapak yang punya ide.
Gantiin anak lain menjadi anak kita.
Pokoknya aku nggak mau tahu.
Cepet pulang sekarang.
Makasih ya saya udah dianterin.
gimana sih
Mana sih?
masa udah siap
masa udah siap
masa udah siap
Bos.
Lia.
Heh.
Kamu dari mana malam-malam begini?
Itu siapa lagi naik mobil bagus begitu?
Ntar aja udah, nanti Lia ceritain.
Tapi sekarang dia mau makan, lapar.
Itu mobil siapa?
Ini anak orang yang tadi ngantar kamu pulang.
Namanya Pak Yos.
Nama lengkapnya sih Lia lupa deh.
Tapi dia tuh itu pengusaha yang sukses itu.
Yang masuk TV itu.
Tadi tuh di pesta.
Anaknya Pak Yos tuh kabur.
Makanya tadi tuh Pak Yos datengin aku.
Terus minta aku pura-pura jadi anaknya, Bu.
Suruh manggil dia papa lagi.
Ternyata enak juga ya.
Padahal kan belum tentu aku ketemu Pak Yos lagi.
Gak apa-apa, Bu.
Lia aja yang beresin.
Ya udah, Lia.
Hah, kenapa bisa sekebetulan ini?
Kenapa Lia bisa secara tidak sengaja bertemu dengan ayah
Kandungnya. Enggak.
Lebih baik aku nggak kasih tahu Lia.
Siapa pengusaha itu sebenarnya?